Kenaikan harga ayam terpantau terjadi di Pasar Karangayu, Semarang, Jawa Tengah, Selasa siang.
Harga jenis ayam kampung kini Rp70.000 per kilogram, naik dari harga sebelumnya.
Rupiah per kilogram. Adapun harga ayam pedaging melonjak berkisar Rp40.000 per kilogram, naik.
Harga ayam melonjak sejak menjelang Natal dan Tahun Baru, bahkan terus mengalami kenaikan selama
2 hari terakhir sejak Senin lalu. 40 kilonya. Yang beli pada gembor, Mas. Ketuan rego.
Harganya itu nggak stabil kayak kemarin-kemarin. Tingginya harga ini dikeluhkan oleh konsumen, terutama pedagang makanan.
Mereka khawatir harga ayam akan seperti harga minyak goreng yang hingga kini belum kembali normal.
Ayam naik, minyak naik, sangat berat. Ya mintanya diturunkan.